Selanjutnya kami ajak Anda untuk melihat bagaimana suasana Ramadan di kawasan benua Afrika.
Tepatnya di Sudan yang katanya memiliki suhu udara mencapai 42 derajat Celcius.
Sudah ada mahasiswa Indonesia Ali Faiz Al Hasan yang saat ini ada di sana.
Assalamualaikum Mas Ali, apa kabar ini?
Waalaikumsalam Pak. Selamat malam, selamat pagi.
Oke, ini gimana puasanya, lancar?
Karena tadi saya mendapat informasi suhunya cukup panas di sana.
Oh iya Mas, kebetulan di Khartoum ini kan terkenal dengan suasana
Dengan cuacanya yang cukup panas.
Terus untuk mengantisipasinya gimana ini?
Otomatis kita jadinya lebih cepat dehidrasi begitu.
Apakah ada trik triknya begitu?
Kalau untuk trik-triknya sih biasanya kita nyari-nyari masjid, Mas.
Jadi kalau di masjid kan biasanya.
Ada adem gitu.
Ya, sekaligus itikaf.
Tapi kalau misalnya untuk.
Berarti untuk lama puasanya sendiri mulai dari sahur sampai buka puasa itu berapa jam?
Kalau misalnya di Indonesia kan sekitar 13-14 jam.
Kalau di sana berapa lama?
Untuk di Sudan sendiri 14 jam.
Oh, hampir sama dengan di Indonesia ya, tidak jauh berbeda ya.

Bagi-bagi takjil. Nah, itu bisa diceritakan.
ketika di tempat tempat
Suasananya itu.
Apa sih begal-begal itu kan orang-orang.
Juga penasaran nih begal kalau.
Untuk yang merampok atau merampas motor begitu.
Sana seperti apa? Jadi kalau di Sudan ini, Mas, biasanya setiap sore hari, setiap menjelang waktu berbuka, orang-orang Sudan, orang-orang setempat menggelar seperti tikar gitu ya, tikar di pinggir jalan atau di depan depan rumah. Dan mereka biasanya mencegat atau mengundang orang-orang yang lewat gitu untuk mengajak mereka untuk berbuka bersama tempat mereka. Jadi setiap orang yang lewat di pagi.
Jadi bukan berarti dalam istilah negatif ya, ini justru.
Mengajak untuk berbuka puasa bersama, menarik sekali.
Tapi kalau misalnya untuk berbicara soal berbuka puasa sendiri ini sebenarnya.
Mahasiswa Indonesia di sana? Apakah memang punya kelompok kelompok khusus yang biasanya untuk melakukan buka puasa bareng, sahur bareng?
Atau justru memang karena sudah saking banyaknya begal begal di sana atau justru sudah tidak ada lagi nih buka puasa bersama?
Kalau mahasiswa sendiri kebanyakan ada juga punya kelompok masing-masing, biasanya di rumah-rumah atau di asrama masing-masing.
Tapi banyak juga yang kelompok-kelompoknya hanya untuk sahur aja. Jadi untuk buka puasanya memanfaatkan momen juga gini.
Memanfaatkan momen begal-begal itu ya.
Hebat juga, oh iya sih mahasiswa begitu ya, jauh dari Indonesia, dari keluarga.
Nah, kalau misalnya untuk sahur sendiri, itu sahur otomatis kan kita susah ya untuk nyari makan.
Atau justru sangat gampang untuk mendapatkan menu menu sahur itu?
Kalau di Sudan sendiri untuk menu sahur kan kita biasa masak dan alhamdulillah di sini seperti beras itu cukup mudah didapatkan. Jadi nggak jauh beda lah dengan sahur.
Kalau menunya sendiri apa aja nih biasanya? Apakah ada menu menu Indonesia juga yang dibuat atau justru hanya bermodalkan mie instan?
Ya, kita biasa masak menu-menu Indonesia juga.
Oke, apa itu misalnya?
Bisa masak ya?
Mas Ali? Mas Faiz.
Bisa belajar masak juga. Bisa apa saja? Woi, keren.
Belajar masak juga. Waduh, saya merasa ini nih, tersaingi nih.
Harus bisa ya.
Nah, sebenarnya ada nggak sih kesulitan ini kan otomatis kalau misalnya 14 jam, terus juga ada bagi-bagi takjil.
Sepertinya tidak jauh berbeda juga dengan Indonesia.
Tapi kalau dari Mas Faiz sendiri, apakah ada perbedaan yang cukup mendasar begitu yang membuat Mas Faiz ini rindu akan Indonesia?
Kalau yang pertama sih ya mungkin dari menu-menu berbukanya Mas ya.
Kalau di Indonesia kan banyak macam-macam, ada kolak, ada bubur misalnya.
Kalau di Sudan ini kan ya kita mengikuti menu-menu yang ada aja.
Apa itu?
Misalkan ada ya kita masak sendiri.
apa sih yang menu menu sana
Menu-menu bukanya sih, kalau untuk orang-orang Sudan biasanya ada yang namanya asidah gitu.
Nasi duda itu semacam makanan dari tepung.
apa itu asidah itu semacam makanan dari tepung gitu
apa itu asidah itu semacam makanan dari tepung gitu
Kental.
Ya, semoga saja nantinya Mas Faiz suka dengan makanannya, jadinya semakin sehat, semakin gemuk nantinya ya.
Ini agak agak kurus begitu ya, ini selama puasa kayaknya ya.
Oke, Mas Faiz terakhir ini.
Ini ada rencana balik ke Indonesia nggak nih Lebaran atau tetap di Sudan?
Untuk tahun ini tetap di Sudan aja, Mas.
Wah, sayang sekali ya.
Kalau gitu boleh dong ini apa kirim-kirim salam mungkin untuk keluarga ataupun kerabat.

Ramadan ini? Ya, mungkin untuk
bagaimana soal ramadan ini
Atau untuk teman-teman semua yang ada di Indonesia, selamat berpuasa, selamat menjalankan ibadah puasa.
Semoga lancar ibadah puasanya di Indonesia yang cukup sejuk.
Amin, amin. Terima kasih Mas Ali Faiz atas informasinya.
Tentunya kita berharap agar Mas Faiz bisa tetap sehat, bisa menjalankan ibadah puasa.

Ya.